Lokasi makan saya kali ini berada di kawasan Jakarta Timur.
Sudah terlihat kan jajaran bebek gantungnya?
Nah, inilah yang dinamakan dengan bebek gantung.
Bebeknya memang dijajar seperti ini dan juga digantung.
Tujuannya adalah agar lemak dari bebek itu bisa turun sehingga membuat dagingnya terasa lebih nikmat.
Berbeda dengan bebek packing yang merupakan menu oriental.
Di bebek gantung ini menggunakan bumbu yang merupakan khas cita rasa Indonesia.
Menu andalan kedai ini adalah bebek goreng garing.
Mengolah bebek memang butuh trik khusus supaya dagingnya empuk dan tidak berbau.
Nah, pemilik kedai bebek gantung ini mencampurkan bumbu ditambah bawang putih.
Serai, dan daun jeruk yang dihaluskan dan digoreng bersama bebek sampai garing.
Jadi aroma masakannya harum banget.
Bebek yang digunakan adalah bebek packing.
Dagingnya lebih tebal, rasanya lebih gurih dan juicy.
Dan disantapnya dengan nasi uduk.
Oh, ini bebek packing ya, packing yang asli, Bang.
Jadi saya ada suppliernya sendiri.
Itu kan nanti bebek dia ke hawanya panas ya, takut nanti berbau yang kurang sedap.
Jadinya makanya digantung-gantung itu.
Bebek goreng dan nasi uduk.
Sudah siap.
Pelengkapnya tinggal pilih sambal.
Mau sambal lumpang yang pedas?
Ada sambal merah buat yang nggak kuat pedas.
Bebeknya memang gurih, karena kremesannya itu tidak terlalu garing.
Ditambah dengan cita rasa nasi uduk Betawi dan juga sambal merahnya ini.
Paduannya sempurna sekali, karena ini bebek Peking, tapi dengan bumbu khas Indonesia.
Meski di tengah pandemi, pelanggan kedai bebek ini tetap setia memesan untuk dibawa pulang.
Setiap harinya lebih dari 50 potong bebek packing ludes terjual.
Rasanya bebeknya lebih juicy, lebih empuk, terus bumbunya lebih enak.
Sambal ya oke, semuanya enak lah.
Yang pasti bebeknya enak sekali.
Kalau yang satu ini bebeknya tidak digantung, tapi dimasak dalam bambu.
Namanya bebek timbungan khas Bali.
Diolah dengan bumbu Bali lengkap yang dirajang, lalu ditambahkan menyan masak dan menyan wangi supaya daging yang lembut.
Tambahkan juga jintan dan kemiri biar gak amis.
Bungkus dengan daun upih atau pelepah pinang dan masukkan dalam bambu lalu dibakar dalam api sekam.
Proses membakar ini bisa sampai 12 jam loh.
Kalau sudah sabar menanti, bebek timbungan yang nikmat bisa disantap bersama sambal kesuna cekuh, sambal tomat ulek, sambal mata, serta sayur urap kacang.
Menurut pengelola resto, resep bebek timbungan telah berumur ratusan tahun.
Dulunya hanya dihidangkan pada acara khusus saja loh.
Tim Liputan CNN Indonesia.